Lulus kuliah tak membuat Mira lega.
Pasalnya, di masa pandemi COVID-19,
Ia mengaku kesulitan mendapatkan pekerjaan.
Sekalipun berbekal ijazah dari Universitas Negeri di Surabaya.
Tidak banyak perusahaan yang membuka lapangan kerja di masa pandemi.
Yang berdampak pada semua sektor usaha.
Tak ingin hidup menganggur, Mira lantas membuka usaha dari dapur rumahnya.
Pempek dalam kemasan yang dipilihnya.
Tak disangka usahanya disambut baik oleh pasar.
Meski usaha rumahan, Mira mendaftarkan usaha barunya ini.
Untuk mendapatkan surat izin usaha perdagangan atau SIUP.
Baginya, usaha rumahan tetap harus memiliki siup.
Untuk memperluas pasar usaha dan jaringan.
Pertama-tama saya dari Fresh Graduate.
Untuk mencari pekerjaan itu sangat susah.
Dan saya terinspirasi.
Untuk membuka usaha yang seperti empek-empek ini.
Saya untuk menggunakan SIIP itu.
Untuk memajukan dan mengembangkan usaha saya.
Seperti saya ingin ada pandangan untuk di catering.
Atau di frozen, dan di pusat oleh-oleh harus membutuhkan siup.
Dan kedua, saya berharap untuk mendapatkan bimbingan dari pemerintah.
Dan bantuan untuk dapat memajukan usaha kami.
Bagi Mira dan pelaku usaha rumahan lainnya.
Siup menjadi jalan pembuka perluasan.
Pasar mereka, terutama urusan promosi.
Promosi menjadi kata kunci di masa pandemi.
Nova, pengusaha rumahan lainnya mengakui.
Masa pandemi menjadi pukulan terberat baginya.
Izin usaha yang dikantonginya memudahkan Nova.
Masuk ke berbagai instansi untuk menjual nasi bakar dagangannya.
Kita juga yang order itu bukan hanya masyarakat luas.
Karena juga ada seperti Pemkot.
Pegawai negeri itu rata-rata minta SIUP.
Makanya dari situ kita harus ngurus.
Biar memperlancar usaha juga.
Mira dan Nova adalah dua dari ratusan warga yang mendirikan usaha rumahan.
Dan mendaftarkan usahanya di masa pandemi ini.
Ada ribuan usaha baru yang muncul di Surabaya.
Salah satunya di Kecamatan Pabean Cantian.
Kepala Seksi Perekonomian Kecamatan Pabean Cantian.
Harus memilah-milah berkas pengajuan surat izin usaha perdagangan atau SIUP.
Yang masuk ke ruangannya.
Berkas ini milik warga yang baru membuka usaha rumahan.
Di tengah masa pandemi COVID-19.
Selama 7 bulan masa pandemi.
Ada lebih dari 250 pengajuan siup yang masuk ke mejanya.
Sebagian besar dari warga yang membuka usaha rumahan.
Berbentuk warung dan makanan beku.
Maya mengklaim semua prosesnya gratis dan cepat.
Kebanyakan memang dari mereka ini usaha-usaha yang memang baru.
Jadi untuk menambah penghasilan keluarga.
Nah, yang lebih banyak itu yang kita jumpai adalah warung-warung rumahan.
Gitu yang muncul pada saat pandemi.
Mungkin mereka juga korban PHK ya.
Jadi kebanyakan dari mereka itu adalah korban PHK yang tiba-tiba membuka usaha.
Untuk menghidupi keluarga.
Di tengah himpitan ekonomi di masa pandemi,
Warga masih memiliki celah untuk membuka usaha dan bahkan lapangan pekerjaan baru.
Ditambah lagi dengan kesadaran warga dalam mengurus izin usahanya.
Sudah selayaknya pemerintah memberikan dukungan.
Dengan cara memberi kemudahan dan penyederhanaan birokrasi.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.